Lengkap deh ini kebahagiaan kita nih.
Sekarang kalian dengar baik-baik.
Saya kasih waktu satu minggu.
Kalau sampai anak yang bernama Candy itu nggak ada dalam rumah ini.
Semua harta kalian saya ambil alih.
Tante yakin kalau kamu ada di sampingnya.
Pasti Rani udah bisa jalan lagi.
Memang sudah jalan kamu.
Sudah jalan hidup kamu.
Kamu harus bertualang, sayang.
Dan di setiap kamu singgah,
Kamu selalu memberikan kesan dan pesan yang baik.
Terima kasih, Bu.
Kita sampai nih. Yuk.
Biar Rani aja sama kita, Om.
Ya sudah kalau begitu.
Mama sama Papa masuk duluan.
Rani, akhirnya kamu balik juga ke Jakarta.
Aku kira kamu udah lupa sama aku ya.
Kamu nggak tahu heran seberapa uring-uringnya playboy cap toge ini waktu kamu nggak ada.
Playboy kan?
Kalian tuh tenang dulu dong.
Lihat siapa yang ikut sama aku.
Candy. Astaga, dia datang juga.
Lengkap deh ini kebahagiaan kita nih.
Mama seneng banget kamu di sini lagi.
Ya udah sih.
Ayo, break makan siang semuanya ya, bro.
Diapalin dialog-dialognya.
Oke. Oke, yuk semua break. Terry.
eh angel kenapa
Tunggu bentar ya, bentar, bentar.
Aku nggak mau sebutin namaku.
Aku pingin tahu kamu masih inget gak sama namaku?
Kok kamu pakai nomor Jakarta?
Emang kamu di mana sih? Aduh.
Oh, pakai masih tanya lagi.
Ya di Jakarta lah.
Kamu di Jakarta sekarang?
Candy balik lagi ke Jakarta.
Aku tuh sama Rani tuh baru balik ke rumahnya Rani.
Mulai hari ini aku tuh tinggal di Jakarta lagi.
Ya, tapi sih aku udah tahu kan sebenarnya tuh kamu.
Bakalan balik ke Jakarta.
Lagian mana tahan sih kamu lama-lama pisah sama aku?
Siapa juga yang peduli mau pisah atau enggak sama kamu.
Alah, gitu aja marah.
Jual mahal nih.
Ya udah deh, kapan kita ketemu, Ken?
Ini aku ada tiket buat nonton pertunjukan dari Korea.
Aku nggak tahu mau ngasih ke siapa.
Terus tadi aku dengar Candy lagi di Jakarta ya?
Jadi ini buat kamu sama Candy.
Wah, serius nih, Jel?
Kalau gitu makasih banget ya.
Aku bodoh banget ya.
Kenapa malah aku kasih tiket itu ke kamu?
Tapi apa gunanya tiket itu buat aku kalau kamu gak bisa nemenin aku nonton?
Paling enggak, tiket itu masih bisa ngebuat kamu senyum sama aku.
Walaupun aku harus nangis karenanya.
Eh, kok malah tidur?
Eh, bangun, bangun.
Wah, ini benar-benar gawat.
Harus aku bilang Kak Topan ini.

Dengan bunga mawar yang biasanya dikasih sama Anthony untuk Eyang.
Ya udah kalau gitu Alfa petikin mawar buat Eyang. Anggap aja Eyang dapat dari Antoni.
Topan, Kak Topan, Kak Topan.
Bim Bim, kamu ngapain ke sini?
Kak Alva kan udah bilang jangan main ke sini, nanti kita dimarahin sama Eyang.
Tapi berita ini gawat darurat, Kak.
Semua orang yang ada di rumah semuanya sakit, nggak bisa berdiri.
Dan demamnya tinggi banget, Kak.
Ya, Kak, aku nggak tahu aku harus ngapain, Kak.
Yaudah gini aja, kamu sembunyi dulu, nanti Kak Alva nyusul.
Ini untuk Eyang.
Aduh, bagus sekali.
Eyang, aku permisi dulu ya.
Kamu mau pergi ke mana?
Aku mau pergi sebentar, mau cari makanan.
Bukannya tadi anak itu bilang katanya teman-teman kamu.
Semuanya sakit, nggak bisa bangun.
Kamu harus pergi sekarang.
Oh, dari mana yang tahu?
Kamu kira Eyang nggak bisa dengar ya?
Jangan gitu dong, Eyang belum tuli.
Kalau kamu mau pergi, Alva, pergilah sekarang.
Tapi kamu jangan lupa untuk kembali lagi ke rumah ini.
Karena kamu harus selalu ingat.
Di rumah ini ada Eyang yang selalu menunggu kamu.
Eyang, makasih banyak.
aku yang bawa eang ke rumah

mother aja selalu disumgung
baru ketika hoe sama si eang

Sempat ke sini, Non. Cuma ngambil baju doang. Katanya sih anak-anak jalanan pada sakit pes. Jadi mungkin.
Den Alva waktunya agak lama deh ke sini. Alva pergi dari rumah ini. Tapi kenapa nggak bilang?
Bilang. Padahal aku pengen curhat sama dia tentang apa yang terjadi sama keluargaku.
Kok kamu dari tadi diem aja sih?
Kamu sedih ya? Gara-gara terapi jalan kamu nggak berjalan dengan baik.
Ran, sabar ya, semuanya ada waktu.
Tapi gimana, Di? Kalau sampai selama-lamanya tuh aku nggak bisa jalan.
Kamu tuh nggak boleh putus asa kayak gini. Kamu lihat sendiri kan, Ran? Aku, Aldi, Steven, semua.
Semangat, Ran. Dan kita semua tuh yakin kalau kamu tuh pasti bisa jalan lagi. Kok kamu tuh jadi
Nggak percaya diri.
Gini sih, Ran? Udah, kamu tenang aja. Kita semua semangat kok nemenin kamu terapi. Ya kan, di Steve?
Candy? Itu benar-benar Candy. Aku berhasil nemuin Candy. Aku harus ngomong sama dia. Aku harus minta tolong sama dia.
Lo ajak Candy sama Rani masuk ke dalam ya.
Gue ada urusan sebentar.
Masuk ya, Rang.
Mau ngapain lo ketemu sama Candy?
Ada yang harus aku omongin, Di, penting.
Please deh, minggir sebentar aja.
Mulut lo gak bisa dipercaya, hati lo jahat.
Mulai sekarang gue gak bakal ngizinin lo lagi ketemu sama si Candy.
Tapi, Di, aku mohon sama kamu.
Jadi sekarang lo pergi.
Aldi benar, aku memang sangat jahat.
Kenapa dia harus percaya sama aku?
Ternyata kata orang itu benar ya.
Sekalinya kita berbuat jahat.
Seumur hidup orang gak akan pernah percaya lagi sama kita.
Saya kasih waktu satu minggu.
Kalau sampai anak yang bernama Candy itu nggak ada dalam rumah ini.
Semua harta kalian saya ambil.
Sekarang siapa yang harus menolong keluarga aku?
Ikut yuk.
Ayo.
Aku ke sana dulu ya.
Sekarang kamu udah agak tenang, kan?
Iya, sekarang aku udah bisa ngelupain semua masalah aku.
Ya bagus lah kalau kayak gitu.
Emang kenyataan kamu tuh nggak boleh mikirin, Lis.
Dan semua perkataan Aldi jangan dimasukin dalam hati kamu.
kalau dia nggak percaya ya biarin aja dia nggak percaya
kalian aja dia gak percaya yang penting kamu tuh udah berubah liz
Kamu kok percaya sih kalau aku tuh udah berubah?
Karena aku percaya, Lis.
Setiap orang pantas untuk mendapatkan kesempatan yang kedua.
Makasih banget ya, Fa.
Sekarang ini cuma kamu doang yang tahu kalau aku tuh udah berubah.
Bentar ya, aku mau tunjukin kamu sesuatu.
Eh, bangun, bangun.
Kakak kalian yang satu ini minta pendapat sama kalian.
Menurut kalian, Kalisa itu?
Baik hati, cantik, lembut, dan menyenangkan.
jangan lupa like subscribe dan share ya